Berbagai cara dilakukan masyarakat dalam menyambut musim tanam.
Di Cirebon, Jawa Barat, masyarakat di Gegesik melakukan tradisi mengarak replika hewan-hewan raksasa berkeliling kampung.
Replika ini dibuat secara swadaya oleh masyarakat untuk memeriahkan dan menyambut musim tanam oleh warga sekitar yang merupakan petani.
Puluhan hewan raksasa ini tiba-tiba muncul di kerumunan warga Desa Gegesik, Kecamatan Gegesik, Kabupaten Cirebon, Kamis siang.
Singa, domba raksasa, kucing raksasa, bahkan ada pula kelelawar raksasa.
Beberapa hewan raksasa ini dibuat secara swadaya oleh masyarakat.
Tak hanya bentuknya yang dibuat semirip mungkin dengan hewan aslinya, suara binatang pun terdengar menyerupai aslinya.
Suasana pun makin meriah.
Tak ketinggalan pula sejumlah warga dengan penampilan.
Yang cukup menarik hadir menghibur masyarakat.
Arak-arakan ini dilakukan warga Gegesik untuk menyambut datangnya musim tanam.
Kita mengharapkan dengan adanya acara ini, maka kegiatan pengolahan tanah dan pertanian secara umum diharapkan hasilnya bagus.
Selain itu, arak-arakan ini juga dilakukan warga untuk mempererat tali silaturahmi antar warga Gegesik.
Jerry Komara, Cirebon.